Sorry ya nunggu.
Tadi sempat ngobrol sama Tante Rosa dulu.
Aduh, duh, gak nyampe.
Aku seneng liat kamu ketawa.
jatuh seratus kali seribu kali
nanti kamu seneng mas
Yang penting.
Seneng, Mas, bahagia.
Apa saat semuanya terbongkar kamu tetap ingin membuat saya tersenyum, Din?
Atau kamu akan membenci saya.
Tante selalu berpikir.
Ingin tahu sekali siapa orang jahat.
Yang sudah mengambil Roy dari hidup tante.
Tapi Aldebaran selalu melarang.
Dia gak mau.
Dia gak mau tante.
Mikirin ini terus.
Andai Tante Rosa tahu.
Kalau pelakunya adalah Andin.
Al benar, Tante.
Kuncinya cuma satu.
Lupain semua yang udah terjadi.
Tante juga harus mikir kesehatan.
Tante itu jauh.
Lebih penting.
Kamu sabar.
Semoga kamu sama Al.
Bisa terus baik.
Sama tante.
Dan saya janji sama tante.
Saya akan menjaga persahabatan dengan Al sebaik mungkin.
Sampai sekarang Tante Rosa masih begitu berat menerima kenyataan.
Kalau Roy itu udah pergi.
Al larang Tante Rosa untuk cari tahu pembunuh Roy.
Siapa memangnya pembunuh Roy?
Pembunuhan Roy, Al pasti ada di sana. Jadi dia pasti tahu siapa pembunuh Roy.
Tadi sempat ngobrol sama Tante Rosa dulu.
Udah, itu si Rena lagi sama omanya di kamar.
Lo temenin gue latihan yuk.
Gak kapok, masih aja pengen latihan.
Ya mau gimana lagi?
Daripada gue batal jadi dosen.
Lagian laki lu suka kadang-kadang sih ya.
Kan lo kerjanya dosen.
Malah disuruh latihan bela diri.
Orang mau disuruh belajar kayak apa kayak gitu.
Udah positive thinking aja.
Menjaga diri gue dengan baik.
Takutnya ada orang jahat di sekitar gue di.
di belakang gue di sekitar gue di belakang gue
Kan gak ada yang tahu.
Mohon maaf, yang depan lu bukan orang jahat loh.
Depan gue mah sahabat gue sendiri.
Yaudah, mau nggak?
Ya mau lah, yaudah yuk.
Yaudah, gue ganti baju dulu.
Sekarang lu pegang pundak gue.
Pegang pundak lo.
pegang pundak lo
Nanti gue ajarin.
Ngapain sih?
Ngapain mas ngeliatin aku ya dari tadi?
Gak usah GR.
Ingat, besok kesempatan terakhir kamu.
Tenang aja, Mas. Lihat aja besok.
Ya udah buktiin.
Pegang pundak lagi.
Gak usah. Gak usah.
Lihat aja. Pokoknya besok gue harus bisa ngalahin Mas Al.
Tapi kenapa berita tentang pembunuhan Roy itu kok nggak ada di Google ya?
Apa iya Al itu sengaja nyembunyiin perkara ini ke media?
Tunggu, tunggu, tunggu.
Nama panjangnya Roy itu adalah Royano Putra Alfahri.
Disingkat jadi RPA.
RPA 25 tahun ditemukan meninggal di sebuah rumah.
Pelakunya adalah seorang perempuan berinisial AKP.
Pelaku sudah ditangkap dan dibawa ke kantor polisi sekaligus ke Rutan Praja V.
Aku besok harus ke sana.
Jadi hari ini penentuannya?
Atau nanti aku nggak bisa ngajar.
Oke, kalau gitu mama mau nonton dan jadi supporter kamu.
Juga, Bu.
Mbak Mirna, Reina, kita bakal jadi supporternya Mama.
Yeay! Semangat, semangat.
Yaudah, mendingan kalau gitu kita langsung ke belakang aja ya.